Jadi hari ini telah dilaksanakan sidang di tempat atau yang biasanya disebut dengan pemeriksaan setempat ya.
Jadi di sini majelis hakim telah mengunjungi rumah yang ada di Saguling dan juga rumah di Duren 3.
Sebelumnya kami sudah sampaikan kepada awak media bahwa dengan hadirnya majelis hakim bisa melihat langsung secara visual terkait rumah yang ada di Saguling dan rumah Duren 3.
Kami melihat bahwa ada beberapa catatan terkait rumah Saguling, di mana yang menjadi sorotan kami ketika tidak ada CCTV lantai 2 dan lantai 3.
Ya, tadi majelis hakim sudah melihat secara langsung ya, bahwa ada CCTV sebenarnya.
Yang kedua, terkait yang ada di rumah Duren 3 ini menjelaskan posisi.
yang terdiri dari rumah yang terdiri dari rumah yang terdiri dari rumah yang terdiri dari rumah yang terdiri dari rumah
Asalnya tetap tutup, tapi kayunya. Ya, jadi hari ini telah dilaksanakan sidang di tempat atau yang biasanya disebut dengan pemeriksaan setempat ya.
Majelis hakim telah mengunjungi rumah yang ada di Saguling dan juga rumah di Duren 3.
Yang sebelumnya kami sudah sampaikan kepada awak media bahwa dengan hadirnya majelis hakim bisa melihat langsung secara visual terkait rumah yang ada di Saguling dan rumah Duren 3.
Kami melihat bahwa ada beberapa catatan terkait rumah Saguling, di mana yang menjadi sorotan kami ketika tidak ada CCTV lantai 2 dan lantai
Tadi majelis hakim sudah melihat secara langsung ya, bahwa ada CCTV sebenarnya.
Yang kedua, terkait yang ada di rumah Duren 3 ini menjelaskan posisi dari para terdakwa ketika terjadi penembakan, di mana jaraknya sangat dekat.
Ada salah satu terdakwa yang menyampaikan tidak melihat, menurut kami sangat tidak mungkin karena jaraknya sangat dekat.